Bahan-bahan membuat cloud bread sangat sederhana.
Yakni 90 gram putih telur, 45 gram gula pasir, 12 gram tepung maizena,
Masing-masing setengah sendok rum dan vanila, serta pewarna makanan.
Cara membuatnya pun mudah.
Mixer putih telur hingga agak berbusa.
Masukkan gula pasir sedikit demi sedikit.
Aduk hingga adonan kental.
Kemudian masukkan tepung maizena, vanila dan rum.
Aduk hingga merata.
Bagi menjadi 3 adonan.
Campurkan masing-masing adonan dengan setetes pewarna makanan sesuai selera.
Lalu, tuang adonan dalam loyang yang dialasi baking paper atau lembaran silikon.
Agar adonan tidak lengket.
Kemudian panggang di suhu 150 derajat Celcius selama 45 menit.
Ahli gizi Rita Ramayulis membenarkan.
Roti awan atau cloud bread telah menjadi alternatif bagi pelaku diet keto atau diet rendah karbohidrat.
Sebab kandungan utamanya berasal dari telur dan maizena.
Ada kandungan pada roti yang tidak terdapat dalam makanan itu.
Seperti misalnya serat, kemudian juga tidak terdapat karbohidrat.
Sementara kita kan juga butuh karbohidrat untuk kinerja otak.
Kita juga butuh serat untuk kerja pencernaan.
Jadi kalau ini dianggap sebagai pengganti roti,
Maka dia harus dikonsumsi bersamaan.
Dengan bahan makanan sumber serat lainnya.
Dan dia harus dikonsumsi juga dengan sedikit karbohidrat lainnya.
Kalau misalnya udah tercampur semua, kita akan
Sebelumnya, Cloud Bread sempat viral di aplikasi TikTok.
Selain tekstur yang lembut dan menarik, proses pembuatan cloud bread yang sederhana.
Membuat banyak orang tertarik mencobanya di rumah.
Nah, dari tingkat kesulitan nih, ada rating 1 sampai 10 berapa nih, Chef?
Tingkat kesulitannya 5, karena ini sedang-sedang.
Jadi kalau misalnya teknik pembuatan ini.
Nanti ada di pengocokan putih telur dan teknik pemanggangan.
Jadi ini gampang, tinggal kalian kuasai dua teknik itu.
Pasti hasilnya nanti akan bagus.
Nah, oh lucu banget. Nih.
Kayak marshmallow warnanya pink sama biru ya. Biru.
Putih. Ya, ini menarik sekali cold bread ini dan Memang cocok untuk ditemani dengan kopi atau teh ya. Cocok.
Tika Beremau, Septiadi Pradana, Jakarta. Kita coba ya.